Pesawat Hercules C-130 dengan nomor penerbangan A1334 jatuh di dekat Bandara Wamena, Papua.
Jenazah telah dievakuasi dan akan diterbangkan ke Malang untuk diserahkan kepada keluarga korban.
Pesawat Hercules C-130 itu tengah melakukan latihan keterampilan guna peningkatan skill kru pesawat.
Pesawat juga mengangkut sembako serta semen seberat 12 ton untuk kebutuhan pemerintah Provinsi Papua.
Saat akan mendarat pada pukul 06.08 waktu Indonesia Timur, pesawat hilang kontak dengan Bandara Wamena.
Puing pesawat dan juga jenazah 13 korban ditemukan oleh masyarakat dan tim gabungan TNI AU di dekat lokasi Bandara Wamena.
Pihak TNI AU menegaskan pesawat memiliki rekam jejak yang baik dalam kondisi layak terbang dan telah dilakukan pemeliharaan setiap 50 jam.
Faktor cuaca yang buruk diduga menjadi penyebab kecelakaan.
Namun TNI AU masih menunggu hasil resmi dari tim investigasi.
Yang dikirim ke Wamena.